Inilah sosok Setio Hermawan.
Pemuda asal Dusun Gesikan, Desa Depok Rejo, Kabupaten Purworejo, Jawa Tengah.
Pemuda berusia 24 tahun ini merupakan sosok di balik Berkah Setia Farm.
Yakni salah satu peternakan sapi terbesar di Kabupaten Purworejo.
Merintis bisnis peternakan sejak lulus pendidikan menengah akhir.
Hermawan kini menjadi salah satu peternak sapi yang dikenal banyak orang.
Omsetnya dari beternak sapi kini telah mencapai miliaran rupiah.
Dengan pendapatan ratusan juta setiap bulannya.
Awal muasalnya saya kenapa bisa berkecimpung atau bisnis dengan ternak.
Pertama sapi itu sendiri adalah dulu waktu setelah saya lulus dari SMA.
Tepatnya di pondok pesantren gitu ya.
Itu Siwo atau paman saya punya sapi jumlahnya 2 ekor.
Nah, pada saat itu adalah tahun pertama saya senang dengan sapi.
Itu 2016, Mas, akhir 2016. Akhirnya.
Dari situ saya kesehariannya gitu sembari menunggu apa masuknya.
Bangku perkuliahan saya bermain-main dengan sapi.
Kesukaannya pada hewan ternak membuat Hermawan memberanikan diri.
Untuk terjun ke dunia peternakan sapi ini.
Hermawan mulai tergiur dengan keuntungan dari bisnis beternak.
Ketika ia diminta mencarikan 50 ekor sapi kurban pada momen Idul Adha 2017 lalu.
Kini peternakan sapi Hermawan telah memiliki 8 orang tenaga kerja.
Untuk mengurus puluhan ekor sapi.
Namun ketika menjelang Idul Adha,
Setiap harinya, kandang dengan kapasitas 120 ekor sapi ini bisa penuh dengan hewan ternak.
Kita sekitar jam 6 lebih sedikit.
Itu kita mulai aktivitas seperti biasa. Yang pertama itu.
Kayak bersihin kandang sebelum dikasih comboran.
Lalu menimpal lepong atau kotoran sapi.
Terus nanti selesai itu kita ngombor, comboran.
Habis comblang kita memandikan sapi.
Terus habis mandikan kita kasih rumput.
Habis kita kasih rumput, kita cari.
Pakan lagi atau kita kasih rumput lagi seperti itu. Nanti.
Sapi yang diternak oleh Hermawan datang dari berbagai daerah dan berbagai jenis.
Mulai dari sapi Bali dan Madura.
Madura yang merupakan sapi ekonomis dengan harga mulai 20 juta rupiah per ekornya.
Dan sapi lokal peranakan Ongole yang merupakan sapi premium dengan harga ratusan juta per ekornya.
Selain melayani pembelian sapi untuk kurban dan kebutuhan konsumsi,
Sapi-sapi hasil ternak di sini juga menyabet juara di berbagai kontes sapi.
Mulai dari tingkat kabupaten, provinsi, bahkan nasional.
Sebagai seorang generasi Z,
Hermawan memiliki kiat tersendiri agar usahanya semakin maju dan dikenal banyak orang.
Sama halnya dengan kita berperang ya Mas ya.
Perang itu kan definisinya luas banget ya.
Bisa di sekolahan, bisa di medan, bisa di lapangan gitu.
Artinya kita membuat kebaikan lah di situ.
Kalau kita perang yang dibutuhkan untuk jihad ya pakai senjata, Mas.
Pedang samurai mungkin.
Kalau di sekolah kita butuh pensil, butuh buku gitu.
Kalau di dalam dunia bisnis kita juga ada yang namanya senjata, Mas. Itu adalah gadget, Mas.
Jadi ini adalah sarana yang menurut saya adalah primer untuk marketing, Mas.
Semuanya transaksi kita sekarang menggunakan rata-rata ya Mas.
Media sosial seperti Instagram, YouTube,
Dan beberapa media lainnya yang berkaitan dengan era digital.
Menjadi ujung tombak promosi usaha Hermawan.
Bahkan kini akun Instagram Setia Farm telah diikuti oleh 200 ribuan warganet.
Sedangkan kanal YouTube Setia Farm telah memiliki jutaan subscriber.
Bambang Jati Asmoro, Purworejo, Jawa Tengah.